Banget. Ya udah ngomong lewat telepon aja, kenapa sih? Nggak bisa, Ki. Gue harus jelasin ke lo. Lo harus ke rumah gue. Ini tuh penting banget. Nadif pukul Aldino gara-gara gue.
Hah? Nadif mukulin Aldino gara-gara lo?
Emangnya abis kenapa sih, cerita dong?
Aku tuh gak akan pernah bisa.
Dari dulu sampai sekarang.
Sepertinya Rara sama Davin.
Memang punya hubungan khusus ya.
Apa iya mereka pacaran?
Gua harus cari tahu.

Soal kejadian tadi.
Gue harap lo gak marah ya sama Nadif.
Gue cuma kecewa aja sama Nadif.
Kenapa sih dia gampang banget kebawa emosi?
Pakai mukul Aldino segala lagi.
Sebagai sesama cowok.
Gue ngerti kok perasaannya Nadif.
Dia pasti gak mau.
Cewek yang dia suka disakitin sama orang lain.
Nadif beneran suka sama gue?
Beneran suka sama lo.
Dengan perasaan gue sama Nadif.
Cuman yang harus lo tahu.
Gue sama Nadif sama sekali gak ada niatan buat ngejailin lo.
Gue balik ya.
Lo istirahat ya, Pak.
Lo istirahat ya.
Kenapa bisa Nadif sama Farel beneran suka sama gue?
Gimana kalau kejadian tadi bikin perseteruan IPA sama IPS lagi?
Bisa-bisa perang lagi nih.
Udah jauh lebih enak.
Atau masih mau nangis lagi? Gak apa-apa, nih gue.
Pinjemin pundak gue. Mau 3 hari, 7 hari, 7 malam, setahun, selama hidup lu.
Gak apa-apa, pakai aja.
Gue tuh buat jodoh gue ikhlas.
Yang penting jodoh gue tenang, nyaman, gak sedih-sedih lagi.
Lo tau gak sih yang bikin gue gak tenang itu?
Kalau lu ngecap terus dari tadi.
Gue tuh lagi sedih, botol kecap.
Ngerti dong, jangan bikin gue tambah sedih.
Ya lu juga ngerti dong kerupuk kulit.
Niat gue tuh baik, pengen menghibur lo.
Bukan bikin lu kesel.
Nangis lagi aja deh.
Cewek nih yang nelfon gue, lu cemburu gak?
Enggak peduli.
Mau nenek-nenek, kakek-kakek, om-om, tante-tante gak peduli.
Aduh, jawabannya jawaban cemburu sih itu.
Ya, halo Fa, kenapa?
Ki, lo bisa ke rumah gue gak sekarang, Ki?
Ada yang harus gue omongin nih.
Ya udah ngomong lewat telepon aja kenapa sih?
Lo harus ke rumah gue.
Ini tuh penting banget.
Nadif pukul Aldino gara-gara gue.
Emangnya abis kenapa sih? Cerita dong.
Iya, pokoknya panjang deh ceritanya, gue harus ceritain.
Dan lo harus ke sini.
Yaudah, yaudah. Abis ini gue langsung ke rumah lo ya.
Si Nadif kenapa mukul Aldino?
Ya gak tau, Riva belum cerita sama gue.
Jadi gue mau anterin lu pulang dulu, baru gue ke rumah Riva ya.
Enggak, gue ikut ke rumah Riva.
Ini pasti ada sangkut pautnya sama anak IPA. Gue ikut.
Alasan ini pasti ada sangkut pautnya sama anak IPA.
Bilang aja lu pengen ikut terus sama gue kan?
Kalau nggak terpaksa, gue juga gak mau sama lo.
Gak usah GR, gak usah halu.
Gue tahu nih, gue tuh udah tahu kamus bahasa perempuan.
Itu tadi sebenarnya dalam.
Hati, maksudnya lu tuh kayak.
Gue tuh sebenarnya seneng banget, Rifki.
Gue tuh gak pengen pisah sama lu, Rifki. Gue tuh bucin sama.
Kalau lu buang waktu-waktu gue yang berharga ini, gue mending naik ojek.
Jangan nangis-nangis, jangan sedih-sedih. Alah.
Ini baru kerupuk kulit nih.
Ada berat-beratnya nggak usah ngomel. Nggak usah komen udah.
Sekarang Rara cuma bisa stalking medsos Opa Davin kalau lagi kangen.
Kalau aja hubungan kita gak terlarang ya, Opa.
Pasti kita udah posting-posting foto gemes di Instagram.
Males banget deh ngangkatnya.
Tapi kalau gue ngehindar, nanti dia bilang sama papa.
Udah deh, angkat aja.
Kamu tenang aja, nanti kan aku ajarin.
Kayaknya gue males deh ke mana-mana nanti malam.
Jadi mau diam di rumah aja deh.
Padahal aku berharap banget loh kamu bisa temenin aku main biliar.
Dan aku sangat yakin Om Herman pasti senang banget kalau aku ajak jalan kamu keluar.
Vero selalu aja bawa-bawa papa.
Udah kalau gitu sampai ketemu nanti malam ya.
Karena gue gak mau.
Si Nadif berani bikin gua kayak gini.
Berarti dia lagi nabuh genderang perang sama anak kelas IPA.
Eh, Di, lu kalau cerita jangan setengah-setengah, apa?
Gue juga gak ngerti. Kenapa sih susah banget deketin cewek?
Kemarin gue dikenalin cewek sama sepupu gue.
Dikasih nomor HP-nya, gue chatting nih.
Hai, apa kabar?
Di-read doang, kayak majalah.
Lo tau gak? Yang bikin gue tambah gak habis pikir nih.
Lu kan naksir tuh sama si Dewi anak IPS.

Cinta terlarang, gak kesampean, orang yang pindah ke Singapura.
Ngenes banget lu.

Gue cuma mau ngasih tahu nih.
Mungkin cara lu aja kali yang norak.
Lu tuh kurang asupan-asupan apa ya? Cinta ya.
Itu banget, bener.